Ini juga nggak kalah jadul, tapi jangan salah, jadul-jadul begini tetap hits di masa kini.
Coba Anda pergi ke tempat-tempat yang instagramable.
Banyak loh yang pakai tegel atau lantai jadul bermotif cantik seperti ini.
Konsep vintage yang diproduksi malah diburu pembeli.
Biasanya, kafe-kafe atau hotel pakai lantai ini untuk mempercantik desain bangunan mereka.
Ya, wajar saja, rantai buatan Pak Winarno di Magelang, Jawa Tengah ini kewalahan melayani permintaan.
Tegel ini juga mempertahankan kejadulannya.
Dibuat secara handmade alias buatan tangan.
Tegel dicetak satu persatu dengan ukuran 20 x 20 cm.
Bayangkan, untuk mendapatkan 1 meter persegi, seorang karyawan harus mencetak 25 tegel.
Bahan baku pembuatan tegel motif ini adalah pasir, semen, dan pewarna.
Khusus untuk pigmen warna, Winarno memilih jenis impor karena tampilannya lebih tajam, tahan sinar matahari dan hujan.
Itu saja, nanti dulu.
Usai dicetak dan dipres, tegel direndam di dalam bak air selama 2 hari.
Kemudian digosok, lalu dikeringkan.
Hebatnya lagi, selama pandemi.
Kalau motif yang sudah pakem memang dari dulu zaman nenek moyang kan memang sudah ada tegel ya.
Kebetulan kalau yang pakem sudah ada itu kayak tegel motif kawung, terus tegel motif sidomukti.
Karena sebenarnya tegel motif itu tidak jauh beda dengan batik yang kain ya.
Karena kalau batik ya sudah terkena itu kan dituangkan dalam.
Tapi kalau tegel motif itu dituangkan dalam media semen.
Pantas saja banyak konsumen-konsumen mengaku tertarik menggunakan tegel ini di rumah untuk mendapatkan kesan klasik dan jadul.
Anda tertarik juga memiliki lantai berkonsep jadul nan cantik?
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.